Ini adalah momen paling membahagiakan buat aku.
Terima kasih Tuhan.
Aku benar-benar sangat bahagia.
Andai saja anaknya Andin tidak meninggal.
Saya pasti sudah punya dua cucu perempuan di rumah.
Nino pasti tahu kan soal anaknya Andin yang meninggal.
Saya tahu. Ya, saya juga baru tahu akhir-akhir ini.
Waktu itu saya pernah ketemu Andin dengan Pak Surya di pemakaman.
Tapi saya nggak tahu mereka ziarah ke makam siapa.
Suami macam apa yang tega meninggalkan Andin seperti itu?
Dia anaknya baik sekali.
Jadi Andin dan Aldebaran belum cerita sama sekali ke Bu Rosa.
Kalau aku ini mantan suaminya.
Andin. Sayang, sudah?
Good girl. Kita balik ya. Yuk. Oke. Yuk. Katanya.
Din, kamu siap-siap ya. Temenin saya ada meeting sama rekan bisnis saya. Ya.
Tumben banget mas kamu ajak aku, bukannya kamu juga tahu ya kalau aku mau ke panti.
Lebih penting mana? Nemenin suami atau ketemu sama ibu panti?
Aduh, Mbak Andin sekarang diajak jalan masal terus. Kemarin ngeborong sepatu.
Kan tadi kamu dengar sendiri kan, masa ngajakin aku karena mau ketemu sama rekan kerjanya.
Ya bagus itu, Mbak. Kalau Mas Al sering ngajakin Mbak Andin untuk ketemu sama klien-kliennya gitu.
Rekan bisnisnya, berarti Mas Al itu bangga sama Mbak Andin sebagai istrinya gitu.
Oh ya, Sus, ini tasnya. Ya.
Nino, sekali lagi terima kasih ya. Saya jadi ngerepotin.
Gak ada yang ngerepotin kok, Bu. Saya juga senang karena kan ada Rena juga di sini.
Thank you ya. Kalau gitu kita langsung pamit ya.
sayang selamat balik ya
Om baik balik ya.
Kamu juga hati-hati. Mana salamnya?
Bu Rosa ini menilai Andin sangat baik.
Tapi apa Bu Rosa benar-benar memaklumi background masa lalu Andin?
Yang pernah berselingkuh dan juga membunuh.
Tapi kayaknya Bu Rosa ini tidak tahu kalau aku ini mantan suami Andin.
Apa jangan-jangan Bu Rosa memang belum tahu apa-apa soal Andin yang bekas narapidana?
Rumah tangga macam apa sebenarnya yang dimiliki Andin dan juga Aldebaran?
Kenapa rasanya banyak sekali rahasia di sana?
Mas, nanti setelah ketemu sama rekan kerja kamu, kita ke panti asuhannya.
Kamu mau ngapain sih ke panti, ngebet banget dari kemarin ke sana?
Kan aku udah bilang sama kamu, aku mau bilang terima kasih loh sama panti.
Kita itu harus berterima kasih loh mas sama mereka.
Karena mereka loh, Rena bisa balik lagi sama kita.
Wajar sih Andin mau ke sana.
Tapi gue cuma takut aja Bu Panti salah ngomong ke Andin. Terus berantakan semuanya.
Papa, aku cariin. Ini tehnya udah jadi.
Kamu kenapa? Lagi mikirin apa sih kok ngelamun?
Ini mah aku.
Aku kok kepikiran Rena terus ya?
Kangen aku sama dia.
Aduh, kamu berlebihan deh. Bukannya baru ketemu sama Rena, masa hari ini udah kangen lagi?
Ah, gimana kalau sekarang kita ke rumahnya Andin, ketemu Rena?
Ya siapa tahu ketemu Rena aku makin cepat sembuh kan. Ini aja udah mendingan jauh.
Bisa aja alasannya.
Oke, ya udah nggak apa-apa kalau kamu mau ketemu Rena. Aku temenin ya.
Kali ini kamu boleh selamat.
Cepat atau lambat.
Saya pasti akan memberitahukan masa lalu Andin ke mama saya. Setelah itu, giliran kamu, Elsa.
Gue jadi penasaran. Al udah ngomong soal masa lalu Mbak Andin ke mamanya belum ya?
Apa gue tanya Mbak Andin aja?
Pacific Bistro. Itu kan di seberang mall ini.
Selamat siang juga, Pak Aldebaran.
Maaf terlambat ya.
Perkenalkan istri saya, Pak Santoso.
Oh ya, selamat siang Bu Andin.
Silahkan duduk, Pak.
Alhamdulillah baik.
Saya senang sekali ya bisa ketemu dengan Pak Aldebaran sama Bu Andin.
Dulu saya dengar Pak Al ini seorang yang orangnya dingin dan pekerja keras.
Nggak usah berlebihan, Pak.
Bu Santoso ke mana?
Sebentar lagi sampai.
Sambil menunggu kita pesan makan dulu ya.
Saya pesan menu 1 dan 2.
Kamu pesen apa?
Samain aja, Mbak ya. Oh iya.

Mana Mbak Andin sih?
Pak, maaf telat datangnya.
Ini saya kenalkan Pak Aldebaran.